Umat Islam di berbagai penjuru dunia siap menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Tak terkecuali di Indonesia, di mana kaum muslimin turut bersiap menyambut bulan penuh berkah ini.
Bagaimana memaknai Ramadan di tahun politik?
Lantas apa yang bisa kita lakukan agar dapat meraih berkah di bulan yang penuh rahmat ini?
Bergabung bersama kami sore hari ini Wakil Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Sekaligus tokoh PBNU Marsudi Suhud. Selamat sore Kiai Suhud. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kiai Suhud, ini adalah Ramadan pertama setelah pandemi COVID-19 berlalu.
2 tahun kemarin kita Ramadannya dipenuhi dengan berbagai aturan yang sangat ketat.
Apa yang berbeda menurut Kiai Suhud?
Alhamdulillah sekarang setelah dilonggarkan dan kemungkinannya dan mudah-mudahan terus menerus.
Covid sudah nggak ada, jikapun ada kita sikapi dengan bagaimana kita menjaga kesehatan diri kita.
Ramadan tahun ini Ramadan yang pertama kemudian kita sudah bebas untuk melakukan aktivitas Ramadan.
Nah, dengan demikian tetap saja kita itu mengharapkan kepada publik, kepada masyarakat.
Yang puasa yang menghormati yang tidak berpuasa, yang tidak berpuasa menghormati yang puasa.
Dengan caranya masing-masing. Ketika saling menghormati, insya Allah.
Di situasi kayak apa pun, panasnya politik, panasnya ekonomi.
Karena ekonomi memang dunia memang bukan hanya Indonesia.
Kata Presiden Jokowi 30 negara itu sudah jadi pasiennya IMF.
Mudah-mudahan Indonesia tidak. Kondisi yang semacam ini mudah-mudahan menjadi kondisi terbaik.
Bangsa Indonesia karena yang tadinya mau spend terlalu banyak.
Ingat ini puasa ya artinya mengurangi spend juga.
Tidak sekedar kita ngekang syahwat untuk tidak minum, tidak makan di waktu siang hari.
Tapi mengekang sahwat kita untuk juga tidak terlalu membelanjakan yang berlebihan.
Oke, menahan diri untuk mengeluarkan uang yang kita punya begitu ya.
Menahan diri untuk pengeluaran. Tapi tadi Kiai Suhud bicara soal menghormati.
Ini kan kita masuk ke dalam tahun politik.
Ya pada 2023 ini dan tahun depan adalah tahun pemilu begitu.
Untuk Ramadan ini, bagaimana kemudian umat Islam di seluruh tanah air bisa lebih bisa menahan diri?
Pada bulan Ramadan ini meskipun hiruk pikuk politik bergulir begitu.
Umat Islam yang alhamdulillah sudah biasa.
Yang terpenting kalau katakan pemilu itu kan persaingan kan.
Ada persaingan di antara kandidat-kandidat.
Presiden atau wapres atau kandidat kandidat DPR.
Kandidat kandidat yang politik yang akan masuki wilayah persaingan.
Ada pesan Rasulullah begini.
Ketika ngadepin zaman persaingan semacam itu.
Buatlah situasi ini gembira.
Ada sesuatu yang mengganjal antar persahabatan.
Maka kalau memang itu untuk menjaganya.
Maka mungkin jauhkan rumah-rumah ibadah yang tadinya.
Memang untuk bersatu semua golongan, semua orang Islam di situ.
Jangan sampai keluar itu bermasalah karena beda pilihan.
Begitu pula di rumah-rumah ibadah yang lain.
Bagaimana keluar tetap senang.
Dan buatlah program-program.
Buatlah sesuatu yang baik.
Buatlah mau ngerjakan apa di Indonesia ini ke depannya.
Itu yang diajak berpikir untuk itu.
Bukan untuk ini baik, kecap nomor satu memang kayak begitu.
Tapi jangan sampai menjelek jelekan personalnya.
Yang diadu debatnya adalah program-programnya.
Nah, ketika demikian.
Bukannya aku ini takut atas ekonomi yang kurang baik.
Ekonomi yang nggak baik.
Itu tidak ditakuti.
Innama akhsha alaikum antub satu dunya alaikum.
Sesungguhnya yang aku takutkan ini ketika fasilitas dunia sudah ada semuanya.
Antum satu dunya alaikum.
Kama busitot ala man qablakum.
Seperti zaman dulu juga.
Fasilitas dunia sudah ada semua.
Tapi yang terjadi.
Mereka itu bersaing tanpa ada nilai-nilai.
Bersaing asal bersaing.
Saling menjatuhkan bahkan.
Padahal bersaing itu diperintahkan juga.
Bersainglah yang baik.
Yang baik yang dengan tadi membuat program-program.
Ketika kita bersaing dengan yang baik.
Indonesia akan menjadi negara yang beradab.
Negara yang teratur.
Negara yang kalau ditinggali itu nyaman.
Bagaimana kemudian mencegah bulan Ramadan ini menjadi ajang politisasi?
Terutama rumah ibadah ini.
Terutama masjid-masjid ini kan yang kemudian dikhawatirkan.
Untuk kepentingan elektoral begitu, Pak Kiai.
Memang saya sudah sampaikan tadi.
Rumah ibadah untuk seluruh golongan umat Islam di situ.
Yang di Indonesia ada sekitar 77 organisasi keagamaan Islam.
Itu di bawah atau bareng-bareng satu atap payung besar namanya MUI.
Kami harapkan siapa saja yang masuk ke masjid menjadi masjid yang nyaman.
Masjid yang ramah.
Masjid yang enak.
Maka di situ hendaknya menjauhi sesuatu hal-hal.
Yang kira-kira membuat orang itu tidak nyaman.
Tidak nyaman karena perkataan.
Tidak nyaman karena statement yang ada di situ.
Tidak nyaman karena di situ kebelah-belah.
Misalnya karena politik.
Anggap saja sesungguhnya kayak minum kopi dan teh.
Kalau kita memang senangnya sudah kopi.
Ya nggak usah jelekin tehnya.
Mereka udah senengnya teh.
Ya, minum saja kok tehnya dengan nyamannya.
Kasih jahe sedikit dan gula.
Sedap gitu kira-kira kan.
Mencegah polarisasinya ini bagaimana?
Karena kan terkadang euforia di bulan Ramadan ini yang perlu untuk bisa dijaga begitu ya oleh umat Islam.
Menjaga yang semacam ini memang pertama diawali dari takmir masjidnya.
Masjidnya juga harus care.
Nanti kultumnya judulnya tentang ibadah fadilah puasa.
Fadilah-fadilah tentang melakukan ibadah di bulan puasa.
Untuk yang kira-kira mengkritik, walaupun di situ kritik itu boleh.
Itu kurangi sedikit.
Tapi kritiknya kritik kebaikan ke dalam untuk diri kita.
Apalagi jangan sampai menjelek-jelekkan si calon A, calon B, calon C.
Calon ABCD ini kan ya calon yang memang itu sudah jadi suatu perintah undang-undang memang harus ada itu.
Toko boleh beda-beda.
Kalau sudah mau beli toko yang di sini silahkan.
Mau boleh beli toko barang dari toko ini silahkan.
Anggap ini muamalah.
Muamalah itu adalah hubungan sosial yang biasa terjadi di mana-mana, di negara mana saja.
Jangan sampai kita hanya kakak beradik beda pilihannya saja itu bisa tidak enak dalam di keluarga.
Begitu pula dalam bertetangga.
Begitu pula dalam berjamaah di masjid kita.
Pengendalian dirinya bagaimana ini yang harus diutamakan oleh umat Islam begitu ya di bulan Ramadan ini?
Nah, untuk mengendalikan diri kita sesungguhnya di bulan suci Ramadan itu kan intinya mengendalikan syahwat.
Tidak sekedar mengendalikan diri tidak makan, tidak minum, tidak sekedar itu.
Tapi hal-hal yang tidak baik pun harus dikendalikan.
Dalam konteks kita tidak boleh melakukan hal-hal yang di luar aturan, bahkan yang membatalkan puasa.
Nah, dengan kita mengecilkan
Syahwat-syahwat kita alias maksiatnya ya.
Maksiat mulutnya juga dijaga.
Maksiat tangannya juga dijaga.
Maksiat pandangannya juga dijaga.
Maksiat berstatementnya juga dijaga.
Jadi semua unsur dari diri kita itu harus dijaga.
Bukan hanya menahan hawa nafsu untuk lapar dan juga minum begitu ya.
Tapi semua dari jiwa, pikiran dan juga hati itu semuanya juga harus tetap dikendalikan begitu ya Pak Kiai.
Ini kita beralih ya dari Ramadan di tahun politik, ada Islam Nusantara.
Ya, Islam Nusantara yang kemudian ramai istilah ini muncul ya.
Tapi bagaimana kemudian ajaran Islam ini beralkulturasi dengan budaya lokal di tanah air?
Islam Nusantara kan Islam di Nusantara.
Nusantara sebuah wilayah di Indonesia sekarang.
Kalau dulu sampai Malaysia, Filipina sampai ya, apa.
Thailand itu masih Nusantara.
Islam di Nusantara memang ada corak yang coraknya itu tidak melanggar ajaran Islam itu sendiri.
Ajaran Islam intinya nutupi aurat.
Nutupi aurat itu pakai baju.
Tidak harus pakai gamis.
Atau tidak harus, tidak juga haram pakai jin.
Nutupi aurat, pakai jin ya boleh juga.
Pakai sarung ya boleh juga.
Intinya dinutupi aurat.
Tidak dikasih harus begini.
Nah, ketika di Indonesia Nusantara itu mayoritas zaman dulu pakai sarung.
Maka kiai-kiai pun sampai sekarang itu nutupi auratnya pakai sarung.
Kalau di Timur Tengah tentu pakai gamis.
Nah, itu salah satu sebutan dari Islam di Nusantara.
Begitu pula ini budaya.
Budaya yang paling bagus menurut saya di.
Islam di Nusantara ini.
Setelah Idul Fitri.
Kita keliling sungkem tuh.
Sungkem, mohon maaf, minta maaf lahir batin, minta maaf lahir batin.
Keliling, yang anak-anak muda pada datang zaman saya kecil itu dibawa keliling-keliling ke rumahnya.
Nah, ini di negara lain tidak terjadi.
Saya harapkan budaya ini terus eksis dan terus dijaga.
Ini adalah budaya ajaran yang ada di Nusantara.
Menjalin tali silaturahim.
Kalau bangsa ini semuanya sudah saling baik dengan satu sama lainnya.
Saya yakin ada masalah sebesar apa pun bisa diselesaikan.
Karena intinya silaturahim.
Ini faktor-faktor yang bisa membuat tadi Islam Nusantara dengan budaya lokal kita ini bersatu ini.
Atau melebur ini apa aja sih, Pak?
Wali Songo datang.
Memilih bagaimana.
Mendakwahkan.
Tidak hanya.

Disampaikan oleh Wali Songo dengan cara model akhlaknya.
Contoh kayak gini, faktanya ada orang pincang.
Secara hukum pun pincang.
Tapi kalau kita panggil, "Hai pincang," pasti marah.
Berarti, wong faktanya pincang kok dipanggil pincang nggak mau.
Nah, di atas hukum yang nyata ini ada akhlak.
Terjadi kayak apa pun di Indonesia cara mendakwahkan itu.
Kalau dengan cara akhlak.
Contoh tadi disampaikan kalau di masjid jangan terlalu suaranya keras-keras.
Itu kalau hukum kayak gitu, ini kan masjid-masjid saya.
Saya gedein karepku dewe, bayar bayar sendiri.
Tapi di sini.
Ini ada moral, ada akhlak.
Di sebelah kanan masjid ada orang yang bukan Islam.
Yang mereka juga punya anak, tidur di samping kita.
Ketika secara hukum mungkin itu benar ini wilayahnya kita.
Tapi akhlak moral itu lebih di atasnya.
Ketika kita nyetelnya, jangan kenceng-kenceng.
Nah, ini moral.
Islam di Nusantara begitu.
Jadi umat muslim harus bisa menjaga tidak egois begitu ya selama bulan Ramadan ini ya.
Ya, intinya begitu.
Bahwa kita harus bisa saling memberikan kenyamanan kepada sesama.
Karena tadi di depan sudah saya sampaikan.
Berilah berita gembira kepada mereka.
Dengan sesuatu hal yang menyenangkan.
Soal toleransi ini hari ini kan juga hari raya Nyepi.
Dan malam nanti kan kita kalau misalnya memang keputusan sidang isbat menetapkan besok itu adalah hari pertama puasa.
Artinya nanti malam kita akan melaksanakan sholat rawih ya.
Toleransi ini bagaimana Kiai Suhud melihatnya dan harus diutamakan nanti selama
Bagi umat Islam mestinya sudah lebih mudah menghadapi macam-macam kita berhubungan sosial dengan siapa saja.
Rasulullah dulu ketika membangun sebuah negara Madinah, itu agamanya ada apa?
Ada Muslim, ada Islam, ada Yahudi, ada Nasrani, ada Majusi.
Majusi itu penyembah api.
Ini dikatakan oleh Rasulullah, waman lahiqa bihim wajahada ma'ahum innahum ummatun wahidah.
Ini disebutkan dalam Piagam Madinah.
Kata-kata ini. Bersama-sama, kesepakatan bersama.
Barang siapa yang sudah bersepakat, ketika itu sepakat bikin negara Madinah.
Kalau di Indonesia berarti sudah sepakat mempunyai negara Republik Indonesia yang semacam ini.
Yang agamanya pun beda-beda.
Tapi lahiqa bihim sudah sepakat.
Wajahada ma'ahum, mau berjuang bersama-sama.
Untuk bangsanya.
Innahum ummatun wahidah.
Mereka bangsa yang satu.
Maka saling menghormati.
Kita menghormati yang lagi Nyepi.
Kita juga besok yang tidak puasa menghormati yang puasa.
Tapi yang puasa jangan mencari-cari minta dihormati.
Atau yang tidak puasa juga jangan mencari-cari untuk minta dihormati.
Semangatnya jangan semangat meminta.
Tapi semangatnya semangat memberi.
Yang puasa yang menghormati yang tidak puasa.
Yang tidak puasa, ya memberi penghormatan kepada yang puasa.
Yang repot itu kalau semangatnya mencari.
Nah, ini bisa jadi sesuatu yang berbeda dengan memberi.
Jadi semoga umat Islam di bulan Ramadan ini
Hijriah bisa menjadi teladan menciptakan toleransi yang tinggi.
Saling menghormati, tidak merasa egois begitu.
Kepada umat agama yang lain.
Karena sekali lagi ini adalah Ramadan yang kita tunggu-tunggu setelah pandemi COVID-19 2 tahun berlalu.
Di seluruh dunia.
Terima kasih sekali Wakil Ketua Umum MUI.
Marsudi Suhud atas waktunya kepada CNN Indonesia pada sore hari ini.
Selamat berpuasa untuk.
Islam di Indonesia khususnya.
Mohon maaf lahir batin.
Kiai Suhud, terima kasih sudah bergabung pada sore hari ini.